Memang semua bisa dipatahkan. Sekian, terima kasih.
Walaupun udah 35 kosong nggak apa-apa. Ya bikin dulu, nggak apa-apa.

Dalam pemeriksaan saksi berikutnya.
Itu akan lebih seru lagi sore nanti.
Mengawali penyampaian di siang hari ini.
Para ahli yang diajukan oleh pihak terkait.
Kita simak apa reaksi.
Yang menyatakan bahwa putusan.
Konstitusi itu seketika langsung harus dilaksanakan.
Prof Arief menyampaikan fakta.
Kalau nggak Margarito Kamis ke ahli sebelumnya.
Ketika ada putusan Mahkamah.
Ketika sekarang KPU menerima.
Dengan belum mengubah PKPU.
Itu sebagai sesuatu yang terkonfirmasi.
Ini perselisihan hasil yang bukan.
Menjadi kewenangan MK apabila.
MK menyatakan itu ditimbang.
Menyatakan kualitatif. Dua hal itu yang kami membuat.
Penyampaian berikutnya akan disampaikan oleh.
Mas Bambang terakhir ya, tadi disinggung-singgung.
Iza Mahendra. Sayang dia nggak dengar.
Tapi nanti dia jawab sendiri.
Disodorkan oleh paslon 02.
Semua ahli ini mendalilkan.
Hitung-hitungan, kan begitu ya.
Edi Hiariej to some extent ngomong begitu juga.
Apa yang bisa teman-teman
Lihat, itu udah tertolak.
Atau kuantitatif? Kualitatif. Selesai.
Sudah. Yang kedua adalah.
Yang kualitatif. Tidak pernah.
Pada 2004 hal kualitatif itu sudah.
Untuk menyidangkan hal-hal yang.
Sifatnya kualitatif, kalau itu.
Ma'ruf Amin yang sifatnya kualitatif.
Tidak meyakinkan. Dan tidak meyakinkannya.
Lawyer-lawyernya nggak ada mention ahli.
Dalil-dalil dan lain sebagainya. Jadi mentionnya.
MK mengatakan ada putusan.
Ya, ada yang non self executing.
Putusan MK itu harus.
Ke Dirjen Perundang-undangan.
Diungkapkan oleh saksi kita.
Menguatkan kita dan MK.
Ada beberapa hal yang menarik. Mari kita bicara.
Konten, jangan bicara gimmick.
Dari seluruh saksi yang dihadirkan.
Tidak ada satupun ahli.
Yang berkaitan dengan bantuan sosial.
Karena ahli yang ditampilkannya.
Mengkonfirmasi bahwa bantuan sosial.
Itu mempunyai dampak besar.
Bantuan sosial Januari 2000.
Ada perbedaan 400%.
Triliun, sementara bantuan Januari 2024 itu.
Hampir 12 triliun lebih.
Ada beras yang dibeli.
Dengan alasan bantuan ad hoc.
Kebutuhannya cuma 600 ribu ton.
Jadi lebih dari 500%.
Dan dalam sepanjang sejarah.
Harga beras pada saat itu.
Harga beras tertinggi di Indonesia.
Yang juga tidak bisa di-counter sampai hari ini.
Kunjungan Pak Jokowi ke beberapa tempat.
Diplesetkan atau disesatkan soal kunjungan.
Tuh. Ini yang saya dengar ya.
Menggerakkan penjabat-penjabat di daerah itu tidak berhasil.
Itu sebabnya penjabat gubernurnya dipecat.
Tidak ada satu statement pun yang bisa.
Bahwa penjabat DKI itu
Juga melakukan kecurangan dalam tanda petik.
Penjabat di DKI itu tidak melakukan.
Kegiatan-kegiatan yang melanggar.
Maka kemungkinan besar akan berbeda hasilnya.
jadi kita harus mengingatkan
penjabat penjabat di dki itu tidak pernah melakukan kegiatan yang melanggar
Bansos di depan istana tidak pernah ada yang bantah.
Jadi kalau dari dua hal ini saja,
Maka terkonfirmasi dalil kami nomor 1.
Nomor 4, 5, 6, 7.
Jangan lapangan sepak bola digeser ke sini gitu.
Karena ada orang yang nggak paham soal konstitusi.
10-0, 20-0. Udahlah, jangan bikin gimmick-gimmick gitu.
Itu iya, itu kekanak-kanakan banget.
Ini biar untuk gimmick ini yang dia ini.
Yang pertama, Pak Asrun ditegur.
Karena berbagai argumen yang dikemukakannya itu.
Old fashion argument yang sudah rejected.
Dan Yang Mulia Hakim Arief.
Seluruh judicial activism yang dilakukan.
Oleh MK yang mencoba menegakkan.
Khair Ramadan itu juga seperti itu.
Terus kemudian di-challenge oleh Yang Mulia Hakim Asrul Sani.
Jadi kalau saya lihat tadi gestur hakim.
Seluruh argumen dari empat ahli awal itu.
Anda telah memberikan saksi-saksi yang menguntungkan kami.
Nah, yang menarik adalah saksi yang terakhir.
Memang pantasnya saksi bukan ahli sih.
Politik kekuasaan patron klien yang bekerja.
Dalam sistem politik kita.
Yang dijawab itu hanya persoalan hukumnya.
Kalau kekuasaan seperti sekarang ini.
Yang sebagian orang menyebutnya kerajaan.
Dan itu tidak berhasil dijelaskan.
Dan ketika ditelisik dengan putusan-putusan nomor.
Peraturan pelaksana itu harus menginduk pada tata cara pembuatan undang-undang.
Dia bilang itu bukan kompetensi kami.
Pengisian penjabat juga bermasalah.
Jadi menurut kami hari ini.
Empat ahli yang diajukan.
Karena banyak pernyataan-pernyataan yang sebenarnya menguntungkan dan mengkonfirmasi dalil.
Tadi siaran pers awal.
Karena saya lihat gestur mukanya sendiri bersungut-sungut itu.
Sementara coba lihat teman-teman ini.
Gesturnya para hakim itu juga ngelihat.
Saya mengambil sikap untuk menegakkan integritas.
Sehingga saya menyerahkan pada teman-teman.
Terhadap kesaksian sahabat saya sebenarnya.
Saya tidak mau berdebat terlalu dalam.
Saya tahu justru bukan Edi yang marah-marah.
Saya bilang ya itulah agak kekanak-kanakan.
Tapi ya sudah, orang tua yang kekanak-kanakan banyak.
Boleh tua tapi belum dewasa ya kayak gitu contohnya.
Karena toleransi dengan Pak Bambang.
Dan yang penting karena ternyata kehadirannya belum ada izin.
Nanti kalau ketika kami menanyakan hal yang belum sah standingnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.